Terdakwa dalam kasus perintangan penyidikan kasus korupsi KTP elektronik.
Fredrich Yunadi berbicara dengan nada tinggi di depan Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta pagi tadi.
Bahkan mantan pengacara Setia Novanto itu sempat menunjuk-nunjuk jarinya ke arah jaksa KPK di persidangan.
Jangan lupa kan, KPK berani menyatakan dalam surat dia punya LKTPK.
Bahwa kecelakaannya SN adalah rekayasa.
Dia ini betul-betul namanya mengledek, menghina Polri.
Karena Polri sudah menyatakan kecelakaan SN adalah murni kecelakaan dan perkaranya sudah dilimpahkan.